Undang-undang ketika bertentangan dengan hukum-hukum yang ada.
Kalau dicampur dengan seperti smoothie.
Wisata Batu Belimbing merupakan wisata yang tercipta secara alami.